Alif, sampai jua akhirnyo. Ibu, Ibu ada tulisan. Kamu nggak bisa dong makan siang di luar.
Lagi ya, soalnya aku lagi sarapan.

Saya harus ngasih cincin ini ke Catherine. Saya coba ajak makan siang aja ya.
Ini berkas-berkas proyek klien sudah saya urutkan.
Berdasarkan nama perusahaan.
Dan nomor urut kontrak.
Masih belum ada mood untuk kerja.
Kasian juga ya.
Pasti dia saat ini merasa hancur banget.
Handphone kamu yang bunyi.
Saya boleh angkat sebentar?
Ya, Mas.
Siang ini kita makan bareng yuk.
Duh, gimana ya?
Mau gue tinggalin juga gak enak.
Tapi gue juga mau banget.
Kamu lagi sibuk ya?
Biasalah Mas, lagi jam kantor kayak gini.
Jadi.
Kamu gak bisa dong.
Makan siang di luar.
Soalnya aku lagi sama Nino juga.
Lagi bantuin Pak Nino beresin berkas.
Kamu beresin dulu aja ya.
Kamu ada rencana makan siang dengan Randy?
Ngajak saya makan siang.
Kamu pergi makan siang dengan Randy.
Nanti kalau Bapak butuh apa-apa gimana, Pak?
Gak usah mikirin soal saya.
Kamu gak usah khawatir.
Saya bisa sendiri.
Kalau mau pergi.
Makasih banyak ya, Pak.
Nanti jadi ya, Mas.
Udah dikasih izin sama Pak Nino.
Nanti saya jemput ya.
You.
See you.
Enak sekali.
Ini dipijetin sampai ngantuk nih.
Kamu udah capek belum?
Kalau udah capek berhenti aja.
Aku seneng kok pijitin Oma. Tuh.
Aduh, ini emang bener-bener dokter sama susternya luar biasa.
Aku aja yang angkat ya.
Oma kan harus istirahat.
Oma gak boleh terima telepon dulu.
Kalau yang telpon itu adalah peneror.
Aku harus cek dulu.
Oma lihat dulu ya.
Ini yang nelfon Pak U.
Oma aja yang angkat ya.
Ini di depan ada Pak Irfan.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
Oh, ada Irfan datang.
Ada apa ya Irfan datang?
Apa ada masalah?
Aku pastikan deh.
Aku mau ketemu Ovan dong.
Kamu bukakan saja gerbangnya ya.
Baik, Bu Rosa.
Aku mau temuin di depan ya.
Kamu temuin Ova di depan.
Oma temuin dulu di depan.
Oma duluan ya.
Mirna, kamu jagain Rena dulu di sini ya.
Ada Pak Irfan datang.
Saya temui dulu.
Kalian di sini aja.
Kok nggak bilang kamu mau datang?
Tadi aku dikabarin sama Andin.
Saya dan keluarga semuanya.
Terus terang saya jadi semakin khawatir dan takut.
Iqbal sudah kabur dari penjara.
Pasti dia akan semakin dendam.
Ini ada paket untuk

Ya, bukain.
Jambu busuk di atas pengki.
Silahkan masuk, Ayang Kiki.
Kayaknya Kiki tadi nggak beli ikan.
Kok bau busuk ya?
Ini kok bau banget sih?
Ibu beli apaan tadi kok paketannya bau busuk kayak gini?
Kiki langsung kasih ke ibu aja kali ya.
Yang gigi ngapa ya?
Anyway, yuk masuk ke dalam dulu kita.
Ada paketan buat Ibu.
Kiki nggak tahu.
Tadi ada orang bermotor.
Terus ngasih ini ke Kiki, katanya ada paketan buat Ibu Rosa.
Terus Kiki bawain deh.
Tapi baunya ibu pesen makanan.
Tapi saya nggak pesan apa-apa, Ki.
Sebaiknya biar saya yang membuka paket ini, Bu.
Karena saya khawatir kalau di dalamnya ada yang berbahaya.
Apalagi Pak Al sudah memberikan instruksi kepada kami.
Agar semua paket yang masuk ke sini harus di screening terlebih dahulu.
Makanya tolong periksa dulu, Pak.
Ada foto keluarga.
Rosa sama Al sama Andin ada Rena.
Ibu ada tulisan.